Sementara itu, tarif tol Tangerang Merak akan naik pada 21 November 2017. Bersiap-siap bagi Anda yang selalu menggunakan lajur ini.
Karena kenaikan tarif tersebut berdasarkan keputusan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat pada 13 November 2017 lalu.
Penyesuaian tarif tol ini juga diatur dalam Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 tentang jalan.
Peraturan Pemerintah Nomor 15 Tahun 2005 tentang jalan tol.
Yakni bahwa evaluasi dan penyesuaian tarif tol dilakukan setiap 2 tahun sekali oleh Badan Pengatur Jalan Tol ataupun BPJT.
Kenaikan disesuaikan dengan renovasi jalan tol dan juga pengaruh inflasi.
Sesuai dengan data Badan Pusat Statistik, rata-rata inflasi ketiga daerah yang dilintasi ruas Cikupa Merak.
Dan berikut adalah tarif tol terjauh Tol Cikupa Merak. Kita lihat.
Golongan 1 nanti akan mengalami kenaikan dari Rp38.000 menjadi Rp41.000.
Kemudian golongan 2 menjadi Rp57.000.
Golongan 3 menjadi Rp67.500.
Dan golongan 5 dari Rp99.500 akan naik menjadi Rp107.000.
Tarif tol Tangerang Merak ya, ini untuk simpang susun Tomang Tangerang Barat Cikupa.
Tarifnya tetap ya, jadi golongan 1 sampai golongan 5 masing-masing.